Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News. Pelantikan anggota DPR baru periode 2019-2024 tinggal menghitung hari.
Bersamaan dengan anggota DPR periode 2014-2019 yang akan mengakhiri jabatannya.
Sejumlah masyarakat memiliki evaluasi dan juga kritiknya masing-masing terhadap kinerja DPR. Berikut informasinya.
Sebagai masyarakat atau rakyat pada umumnya itu membutuhkan kinerja yang lebih baik.
Terutama kan isu yang paling hangat sekarang ini adalah RUU untuk KPK ya. Nah, itu juga tolong dikelirkan aja.
Dampak mereka kepada rakyat itu jujur lebih banyak merugikannya, yang aku rasain ya, lebih banyak merugikannya daripada menguntungkannya.
Kebanyakan itu lebih banyak mementingkan, mendahulukan kepentingan kelompok.
Di mana mereka lebih banyak memanfaatkan fasilitas-fasilitas mereka.
Keuntungan-keuntungan pribadi atau kelompok dari instansi-instansi pemerintah.
Karena belum maksimal.
Tapi ke depannya harapannya DPR lebih amanah.
Karena pertanggungjawabannya bukan dunia tapi akhirat juga.
Ingat akhirat juga sih para anggota DPR gitu.